Dewan Perwakilan Rakyat masih menunggu surat pengajuan.
Apakah Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Badrodin Haiti diganti atau diperpanjang masa jabatannya?
Meski Badrodin memasuki masa pensiun pada Juli nanti, isu ini sudah muncul di Senayan.
Ketua DPR Ade Komarudin masih menunggu surat pengajuan dari Presiden.
Terkait dengan posisi Kepala Polri Badrodin Haiti sesuai dengan aturan.
Surat pengajuan penggantian atau perpanjangan jabatan Kepala Polri harus disampaikan ke DPR.
Paling lambat 2 hari sebelum Kepala Polri memasuki masa pensiun.
Badrodin Haiti akan menjalani masa pensiun pada Juli 2016 nanti.
Surat apa pun dari Presiden Republik Indonesia, Presiden Jokowi, kami pada posisi menunggu itu.
Dan tentu semuanya bolanya ada di beliau.
Dewan menunggu apa yang dilakukan oleh Presiden.
Dan setelah nanti ada surat dari Presiden Jokowi, tentu baru kita akan tidak lanjuti.
Apa yang menjadi isi surat dari beliau tersebut.